Putri nggak bisa dihubungin. Aduh ya Allah, semoga Putri baik-baik aja.
Alhamdulillah, kita berhasil sayang.

Aku
Aduh ya Allah, semoga Putri baik-baik aja.
Mereka berdua nggak bisa dihubungi.
Jangan-jangan Dewa dan Putri mereka lagi bersama?
Kalaupun handphonenya Putri nggak bisa dihubungin.
Itu mungkin sekarang Putri lagi sama Raja.
Hah? Ternyata Raja lagi sama Putri.
Bagus, aku bisa suruh orang buat tangkap raja.
Aku akan pancing Citra di mana Raja sekarang.
Dewa, alhamdulillah kamu angkat teleponnya.
Dewa, tante itu perasaannya gak enak dari tadi.
Kamu tahu nggak Putri di mana?
Iya, Tante. Sekarang kondisi Putri lagi bahaya, Tante.
Putri lagi di danau dekat bundaran.
Tante sama sekali gak ngerti. Putri di mana? Taman Bundaran.
Bara Putri dipasangin bom, Tante. Dewa.
Putri ada di Taman Bundaran sekarang.
Kalian tangkap raja di Danau Bundaran.
Awas jangan sampai lolos ya.
Kita udah gak punya cara lain lagi.
Kamu harus turun dari sini.
Kamu harus tinggalin aku jauh-jauh.
Sayang, dengerin aku.
Aku gak akan pernah ninggalin kamu.
Kalaupun aku harus mati.
tante aku mau
Ayo.
tante aku mau
tante aku mau
tante aku mau
ayo kita pergi dari sini
Sayang, kita nggak boleh.

cara tersebut untuk membiaskan
upaya like ini bermanfaat
terima kasih sudah menonton ini

untuk mendapatkan info terbaru dari kami
terimakasih juga denganyoutube

Nggak usah Dewa.
Dewa nggak perlu kamu ke sana.
Dewa, tunggu Dewa!
Kamu gak perlu ke sana, Dewa.
Dewa, nggak usah, Dewa.
Mau mati bareng mereka kamu?
Ini semua tuh gara-gara Putri, tau gak?
Kalau emang dia mau mati, mati aja sendiri.
Ngapain mesti bawa raja sih?
Ini semua tuh gara-gara Putri, tau gak?
Kalau emang dia mau mati, mati aja sendiri.
Ngapain mesti bawa raja sih?